Beredar informasi melalui aplikasi pesan singkat yang menyebut bahwa Aliansi Badan Mahasiswa Seluruh Indonesia BEM SI akan menggelar aksi unjuk rasa di depan gedung DPR MPR hari ini.
Namun hingga saat ini tidak terlihat adanya pergerakan massa di sekitar gedung DPR MPR.
Hingga pukul 10 pagi, kondisi di sekitar gedung DPR MPR masih sepi.
Tidak terlihat adanya massa yang hendak melakukan unjuk rasa.
Hal ini bertolak belakang dengan kabar yang menyebut bahwa aliansi BEM SI akan menggelar demo hari ini.
Sejumlah pihak telah mengkonfirmasi bahwa kabar yang beredar tersebut tidak benar.
Sementara itu, jelang pelantikan Presiden dan Wakil Presiden pada tanggal 20 Oktober 2019,
Pengamanan di sekitar gedung DPR MPR diperketat.
Selain itu, Jalan Gatot Subroto juga telah ditutup sejak Senin pagi.
Produser lapangan CNN Indonesia Adi Oktavian berada di kawasan luar gedung DPR.
Ya, Adi, setelah beredar informasi yang ternyata tidak benar jika ada demo hari ini, lalu bagaimana situasi di sana?
Ya, selamat pagi Daniar dan juga Amelia.
Memang jika kita perhatikan beberapa saat lalu beredar informasi melalui pesan aplikasi singkat yang menyebut bahwa hari ini.
Tepatnya pada tanggal 14 Oktober 2019.
Aliansi Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia atau BEM SI akan menggelar aksi unjuk rasa dengan estimasi massa sebanyak 2.000 mahasiswa.
Selain itu dalam pesan singkat tersebut juga menyebut bahwa nantinya mahasiswa ini akan berkumpul di depan gedung TVRI.
Dan juga di depan gedung Manggala Wanabakti Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan begitu.
Dan namun hingga saat ini dapat saya sampaikan bahwa situasi di luar gedung DPR MPR masih cukup kondusif.
Mengingat beberapa saat lalu sempat beredar informasi tersebut.
Tadi juga saya sempat mengkonfirmasi ke beberapa pihak, salah satunya adalah Ketua Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia atau Muhammad Nurdiansyah.
Yang menyebut bahwa kabar tersebut tidaklah benar atau hoaks.
Mereka masih akan menunggu respon dari pemerintah terhadap tuntutan-tuntutan yang telah mereka sampaikan pada aksi unjuk rasa sebelumnya.
Di mana mereka menuntut penolakan terhadap revisi undang-undang.
Komisi Pemberantasan Korupsi yang baru atau RUU KPK yang beberapa saat lalu telah disahkan oleh DPR melalui rapat paripurna.
Selain itu juga dalam pesan singkat tersebut juga mereka menuntut agar pemerintah segera menuntaskan masalah kebakaran hutan di beberapa wilayah di Indonesia.
Yang hingga saat ini masih terus terjadi.
Jika kita melihat beberapa waktu lalu perwakilan Badan Eksekutif Mahasiswa dari 4 universitas di Jakarta.
Telah bertemu dengan Kepala Staf Kepresidenan Muldoko.
Dalam pertemuan tersebut, para perwakilan mahasiswa ini menuntut agar Presiden Joko Widodo.
Segera mengeluarkan Perpu untuk merevisi rancangan Undang-Undang Komisi Pemberantasan Korupsi yang telah disahkan beberapa waktu lalu.
Selain itu juga para mahasiswa tersebut memberikan tenggat waktu hingga hari ini, yaitu 14 Oktober 2019.
Supaya Presiden Joko Widodo segera mengeluarkan Perpu RUU KPK.
Dan mungkin dapat Anda saksikan di belakang saya, hingga hari Senin ini para petugas pengamanan yang terdiri dari TNI Polri.
Masih terus bersiaga, kendati memang dapat saya konfirmasi aliansi BEM seluruh Indonesia tidak akan melakukan aksi unjuk rasa.
Di depan gedung MPR pada hari ini.
Namun dapat Anda saksikan petugas pengamanan yang terdiri dari TNI Polri masih terus bersiaga.
Selain untuk mengantisipasi jika terjadi adanya
Aksi massa lanjutan, mereka juga terus bersiaga menjelang pelantikan presiden dan wakil presiden.
Yang akan dilantik pada 20 Oktober mendatang.
Dan untuk lebih jelas terkait dengan bagaimana mekanisme pengamanan tersebut.
Saya telah bersama dengan Kapolsek Tanah Abang AKBP Lukman Cahyono.
Ya, mari kita tanyakan.
selamat pagi pak
Ya, selamat pagi, Pak.
Pelantikan presiden dan wakil presiden pada tanggal 20 Oktober mendatang, Pak.
Baik, jadi hari ini tanggal 14 Oktober kami dari Kepolisian Polda Metro Jaya.
Menerjunkan kurang lebih 7.500 personil gabungan dari TNI, Polri maupun instansi terkait lainnya.
Dan hari ini juga dari pihak kepolisian kami menerima beberapa pemberitahuan.
Mengenai adanya aksi unjuk rasa dari beberapa elemen.
Yang jumlahnya kurang lebih
Kurang tidak lebih dari 1.000.
Jadi sekitar 500-an.
Lalu untuk pengamanan jelang pelantikan presiden dan wakil presiden nanti.
Kita tahu bahwa jalan di depan gedung DPR sendiri sudah ditutup mulai Senin pagi, Pak.
Rencananya hingga kapan Pak penutupan Jalan Gatot Subroto?
Baik yang di pintu belakang gedung DPR MPR, Pak.
Baik, jadi sifatnya situasional.
Jadi untuk pengalihan arus lalu lintas di depan gedung DPR maupun di belakang gedung ini sifatnya situasional.
Ketika kita menerima pemberitahuan aksi unjuk rasa yang jumlahnya kecil,
Tentunya ini kita tidak kita tutup jalan ini.
Karena kita juga mengakomodir kebutuhan masyarakat yang ingin berlalu lintas di depan gedung DPR maupun di belakang.
Jadi ketika pemberitahuan itu aksi massanya banyak, baru di situ kita laksanakan pengalihan arus lalu lintas.
Namun jalur busway juga tetap bisa dilalui.
Untuk jumlah personil nantinya akan diturunkan dari TNI Polri nanti berapa Pak jumlahnya pada waktu hari H?
Pelantikan Presiden.
Dan Wakil Presiden, Pak. Ya, jadi baik.
Jadi situasional ya Mas.
Jadi untuk hari ini kurang lebih 7.500, namun seluruh pasukan yang sudah standby itu ada kurang lebih 15.000 sampai dengan 20.000.
Yang ini tersebar, tidak hanya di gedung DPR, mulai dari Istana Negara, gedung KPK, dan semua titik-titik objek vital lainnya.
Ini menjadi atensi yang di situ sudah ada plotting personil untuk melaksanakan kegiatan pengamanan.
Untuk pengalihan lalu lintas sendiri yang nantinya akan dilakukan.
Begitu Pak, bisa dijelaskan Pak untuk pengalihan rute lalu lintas jika kedua sisi pintu depan baik belakang DPR nantinya akan ditutup Pak?
Ya baik, jadi untuk pengalihan arus lalu lintas yang ada di depan gedung DPR, yaitu di Jalan Gatot Subroto, yang dari arah Semanggi, ini dialihkan di flyover Ladogi atau Sekat 2.
Tidak bisa melalui depan gedung DPR, namun melambung ke arah TVRI atau Hotel Mulia.
Termasuk juga yang dari arah Palmerah, stasiun Palmerah, itu tidak bisa belok ke kiri ke arah belakang gedung DPR.
Karena di belakang gedung DPR ini hanya sifatnya satu arah, dari arah Hotel Mulia bisa dilalui, namun yang dari arah Palmerah tidak bisa.
Namun sekali lagi saya sampaikan bahwa itu tidak setiap hari dilaksanakan.
Sifatnya situasional dan kami dari pihak kepolisian lebih melihat bahwa kebutuhan atau masyarakat yang membutuhkan ini.
Tidak bisa terganggu, tentunya kita apabila demo ini belum dilaksanakan tetap itu masih bisa dilalui.
Jadi masyarakat tidak terganggu dengan adanya aksi-aksi dari para demonstrasi.
Terima kasih Pak atas waktunya.
Ya, demikianlah wawancara saya dengan Kapolsek Tanah Abang, AKBP Lukman Cahyono.
Di sini dapat saya tegaskan kembali bahwa penutupan jalan baik di depan gedung DPR yaitu Jalan Gatot Subroto maupun di pintu belakang gedung DPR MPR Jalan Gelora.
Artinya nanti pihak kepolisian masih akan melihat jika ada pergerakan massa yang cukup besar, nantinya kedua jalan tersebut nantinya akan ditutup.
Terkait juga jumlah personil sendiri, pihak kepolisian juga menyebut bahwa jumlah personil nantinya akan situasional.
Kembali kepada Anda, Daniar dan juga Amalia.
Baik, iya kita akan terus pantau situasi di sana ya.
Adi, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.